Informasi berikutnya, usai menyandang status tersangka, perawat salah satu rumah sakit di Palembang, Sumatera Selatan,
Yang lalai saat membuka infus dan menyebabkan jari kelingking seorang bayi putus resmi ditahan polisi selama 20 hari ke depan.
Unit Pidana Khusus Polrestabes Palembang pada Kamis siang 9 Februari resmi menahan DN, perawat di salah satu rumah sakit di Palembang.
Yang menjadi tersangka kasus terpotongnya jari bayi.
DN ditahan di Rutan Polrestabes Palembang selama 20 hari ke depan atau sampai berkas perkara dinyatakan lengkap oleh penyidik untuk dilimpahkan ke kejaksaan.
Selain menahan tersangka, polisi juga menyita barang bukti gunting yang digunakan tersangka dan pakaian korban.
Atas perbuatannya, DN dijerat pasal 360 KUHP dengan ancaman kurungan 5 tahun.
Bahwa untuk diduga pelaku saat ini.
Sudah kita tetapkan sebagai tersangka.
Dan sekarang untuk yang bersangkutan terhadap tersangka kita lakukan penahanan di Rutan Polrestabes Palembang.